Melakukan operasi. Suster, apa proses administrasinya sudah selesai? Belum, Dok. Kalau begitu, kita lakukan semaksimal mungkin.
Saya harus gimana supaya Utari mau menerima pertolongan saya?
Kamu seharusnya punya bapak yang sama jahatnya seperti kamu.
Memang kamu lebih suka kalau Prabu Wijaya
Kalian berdua memang cocok, sama-sama jahat. Ya, cocok.
Kamu mau ngapain, Amira?
Mau ngapain Amira?
Ternyata kamu nggak pernah berhenti untuk menyakiti Amira.
Kamu gak ada kapoknya, Wisnu.
kamu gak jadi kapoknya
Pak Prabu, jangan, Pak. Jangan sakitin Umi.
Amira, kamu jangan bergerak.
kamu jangan bergerak
Biar saya kasih pelajaran sama orang ini.
Kamu beraninya mencelakai orang-orang di sekitar saya.
Padahal kamu bilang saya ini seorang pengecut.
Tapi siapa yang sebenarnya pengecut?
Kamu benci sama saya.
Kamu ingin membalas semua perbuatan saya ke kamu.
Pak Prabu berhenti, Pak.
Kamu nggak usah belain saya.
Kamu memang benci sama Amira kan?
Tapi saya nggak diapa-apain sama Om Wisnu, Pak.
Kamu sengaja menjebak saya untuk menyakiti Amira.
Aku lebih baik mati.
Mati di tangan kamu.
Karena dengan begitu kamu pasti akan masuk penjara.
Kamu sengaja ingin melukai Amira, kan?
Sengaja kan ngaku? Amira, Amira. Suster,
Keluar, keluar, keluar.
Lebih dari itu, Zaira. Karena
Gak akan ada yang pernah tahu.
Seberapa besar arti Amira buat aku.
Aku udah benar-benar egois.
Amira sedang seperti ini dan.
Dan aku malah memikirkan perasaan aku sendiri.
Setiap kali ketemu Rizky, Nonzaira pasti nangis.
Sampai kapan sih Rizky ini mau nyakitin Nonzara terus?
Kesadaran pasti semakin menurun.
Kita harus segera melakukan operasi.
Suster, apa proses administrasinya sudah selesai?
Kalau begitu, kita lakukan semaksimal mungkin.
Gesek saja kartu saya.
Tapi kan Bapak dengar sendiri.
saya pesan dari keluarga pasien tadi
Yang tadi, saya nggak bisa melakukannya tanpa izin dari keluarganya, Pak. Brengsek.
Saya harus gimana supaya Utari mau menerima pertolongan saya?
Sebenarnya kamu anak yang cukup baik, Amira.
Sekalipun memang bibitnya busuk.
Tapi kamu tumbuh lumayan karena didikan Utari dan Iksan.
Siapa suruh terlahir dengan darah kotornya Prabu?
Biar ayah kandung kamu itu kapok, Amira.
Karena anak kandungnya sendiri akhirnya mati di tangannya sendiri.
Sekarang saya benar-benar yakin.
Kamu memang mau mencelakai Amira.
Kamu sangat ingin mencelakai Amira.
Apalagi sih?
Ki, gue udah capek ngingetin gue.
Gue juga udah kehabisan kata-kata, Ki.
Gue gak akan berhenti.
Dan gue gak akan diem aja.
Berhenti nyakitin Non Zahira.
Berhenti bikin dia sedih.
Gue udah denger.
Pergi sana.
Eh, gue juga serius.
Lo mau ngomong sampai mulut lo berbusa.
Mau gebukin gue sampai mati.
Itu gak akan pernah ngerubah perasaan gue.
Gue gak akan pernah punya perasaan apa-apa sama Zahira.
Karena lo tau kan?
Emang perasaan nggak bisa dipaksain?
Perlu gue ajarin?
Kekurangannya Non Zaira itu apa?
Kekurangannya Amira, Pak.
Kenapa lo tetap milih Zahira?
Man, gue akan tetap suka sama Amira.
Amira nggak akan suka sama lu. Lu.
Cuma buang-buang waktu.
Lo kenapa tiba-tiba ngomong gini?
Karena emang Amira suka sama lo.
Iya. Enggak, bukan kepedean.
tapi karena saya hanya memberi tahu kamu apa yang mungkin dan apa yang tidak mungkin
Tapi lo salah.
Karena gue tahu, Man.
Perasaan lo emang penuh buat Zahira.
Dan gue gak akan pernah nyerah untuk kejar Amira.
Lu suka sama Zahira kan?
Gue suka sama Amira.
Dan gue akan terus kejar dia.
Lo kejar dong Zahira.
Dan kita bukan saingan.

saya punya kepala gila
apa yang kamu mau melakukan dengan itu
saya prawn itu bisa melakukan box office
saya benar benar ingin ke situ
dan zahira akan menjaga waktu mu
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.